Operasional tempat pengelolaan sampah terpadu atau TPST Bantar Gebang berjalan normal meski masih dalam masa transisi pasca swakelola kawasan ini.
Aktivitas para pekerja serta lalu lalang truk pengangkut sampah berlangsung seperti biasa.
Setelah pengambil alihan TPST Bantar Gebang dari PT Gondang Tua Jaya oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta, aktivitas di seluruh zona berlangsung normal.
Para pemulung serta alat berat berjibaku mengolah sampah.
Dalam satu hari, TPST Bantar Gebang bisa mengolah 6.000 hingga 7.000 ton sampah.
Sedikitnya 6.000 pemulung akan mendapatkan BPJS Kesehatan dari pemerintah Provinsi DKI serta 381 pekerja yang sebelumnya bekerja sebagai pekerja swasta akan diberikan status baru sebagai pekerja harian lepas Pemprov DKI.
Mereka akan mendapatkan kompensasi upah sesuai dengan upah minimum provinsi, yakni sebesar 3,1 juta rupiah.

Gambarkan bagaimana situasi saat ini di TPST Bantar Gebang.
Sejak pagi memang masih terlihat aktivitas di tempat ini berjalan normal seperti biasa.
Lalu lalang truk-truk pengangkut sampah ini dan juga aktivitas alat berat serta juga sejumlah pemulung yang memang menggantungkan peruntungannya mereka setiap hari di tempat ini untuk mengolah sampah tetap berlangsung seperti biasa.
Walaupun saya bisa katakan ini adalah masa transisi, di mana pada tanggal 20 Juli lalu TPST Bantar Gebang ini diswakelola oleh Pemprov DKI Jakarta.
Namun tidak ada yang berbeda.
Dibanding hari-hari sebelumnya.
Semuanya berjalan seperti apa adanya begitu.
Ini tadi juga sudah saya sempat konfirmasi kepada Dinas Kebersihan yang mengatakan bahwa semua berjalan normal walaupun beberapa waktu lalu sempat terhenti.
Namun sudah bisa diantisipasi karena saat pada pertukaran ataupun juga pada saat pergantian alat-alat berat ataupun juga truk pengangkut dari pihak swasta Godang Tua Jaya dengan Pemprov DKI Jakarta.
Dan semuanya berjalan seperti biasa, tidak ada yang janggal, Nabila, di tempat ini, sehingga aktivitas pengolahan sampah di TPST Bantar Gebang ini berlangsung lancar dan aman.
Ya, Femi, kemudian apa keuntungan yang didapat Pemprov DKI Jakarta dengan adanya swakelola ini?
Sementara investasi Gondang Jaya sendiri ini memang sudah berkaitan dengan teknologi, sosial, dan lingkungan.
Femi, apakah Anda bisa mendengar saya?
Ya, Nabila, memang sejak TPST ini dikelola oleh Pemprov DKI Jakarta, banyak sekali keuntungan-keuntungan yang diakui diterima oleh Pemprov DKI Jakarta.
Yang paling penting adalah bagaimana anggaran yang menjadi lebih hemat.
Di mana tipping fee yang sebelumnya.
Setiap tahun sebesar 400 miliar sekarang bisa dimanfaatkan untuk melakukan atau dialokasi ke biaya-biaya yang lebih penting begitu.
Dan nanti biaya-biaya tersebut akan digunakan untuk membiayai para pekerja yang saat ini sudah berganti status menjadi pekerja harian lepas.
Dan juga selain itu ada jaminan dari Pemprov DKI Jakarta bagi para pemulung ini untuk mendapatkan jaminan BPJS begitu untuk kesehatan mereka.
Dan juga untuk pengembangan wilayah ini yang langsung diturunkan kepada masyarakat setempat.
Ini yang juga nantinya.